Sementara itu, Koordinator Satuan Tugas Bersama Pemenangan Pemilu Partai Demokrat,
Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY.
Bertemu dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Pertemuan AHY dengan Airlangga membahas penjajakan koalisi kedua partai.
Untuk Pilpres 2019.
Pertemuan AHY dan Airlangga berlangsung selama 1 jam.
Di kediaman pribadi Airlangga pada Kamis pagi.
AHY ditemani Ketua DPP Demokrat Teuku Rifki Harsya.
Sementara Airlangga ditemani Korbit Perekonomian Aziz Samsudin.
Dalam pertemuan yang diinisiasi oleh AHY ini,
Sempat terjadi pertemuan empat mata selama 20 menit.
Antara Airlangga dan AHY.
Korbit Perekonomian Golkar Aziz Samsudin mengisyaratkan.
Pembicaraan Airlangga dan AHY mengarah ke penjajakan koalisi.
Antara Golkar dan Partai Demokrat.
Namun baik Airlangga maupun AHY belum membicarakan soal posisi cawapres.
Karena Demokrat belum memutuskan mengusung siapa pun.
Mendampingi Ketua Umum Pak Airlangga. Dalam pembicaraan itu juga.
Kita di samping mengajak untuk mengundang Rakernas juga untuk melakukan pertemuan secara sustainable, secara berkelanjutan. Dalam dinamika politik ini kita bisa memenangkan proses-proses pilkada yang Demokrat sama Golkar itu menyatu. Contohnya di Jawa Timur, kemudian di Jawa Barat. Kemungkinan-kemungkinan untuk berkoalisi bukan hanya di dalam pilkada.
Tapi juga mungkin di kesempatan-kesempatan lain.